Mengawali berita pagi di Kompas Pagi hari ini, Saudara.
Pemerintah Kota Depok mengirimkan 32 ambulan ke Subang, Jawa Barat.
Ambulan itu akan membawa para korban kecelakaan pelajar SMK Lingga Kencana Depok dari Subang ke Depok.
32 ambulans ini diberangkatkan dari Pemkot Depok, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Ambulans ini nantinya akan membawa korban kecelakaan baik yang meninggal dunia maupun luka-luka.
Para korban nantinya akan langsung dibawa ke beberapa rumah sakit di Kota Depok.
Pemprov Jabar juga mengupayakan seluruh biaya akan ditanggung pemerintah Jawa Barat.
Korban meninggal mendapatkan 50 juta dari Jasa Raharja dan 20 juta untuk luka-luka.
Tapi kami akan mengupayakan biaya ditanggung oleh pemerintah semuanya. Ya. Dan kemudian tadi.
Kami akan berdiskusi dengan pihak pemerintah Depok.
Apakah akan mereka akan menginginkan ada.
Dibawa ke Depok atau kami juga tawarkan di Bandung.
Kami akan berikan yang terbaik untuk korban luka-luka ini agar segera sembuh.
Untuk sementara berdasarkan laporan korban ada 11.
Ya, 6 perempuan, 5 laki-laki.
Untuk lebih detail nanti sekarang juga saya akan menuju ke rumah sakit.